Kemeriahan final Piala Dunia antara Prancis melawan Kroasia tak hanya terasa di Rusia.
Di Surabaya dan Sidoarjo, ribuan warga dan Forkopimda antusias menyaksikan siaran langsung final Piala Dunia.
Yang digelar di berbagai tempat, mulai mal, hotel, hingga pusat perbelanjaan modern Transmart.
Back. A goal of its age, of its generation. Final Piala Dunia 2018 Rusia antara Prancis melawan Kroasia berlangsung seru.
Saling serang pemain kedua tim finalis tersaji sepanjang pertandingan.
Dalam final kali ini, Perancis menjadi juara setelah mengkandaskan impian Kroasia dengan skor 4.
Kemeriahan laga final di Rusia juga menular ke sejumlah acara nonton bareng di Surabaya.
Di salah satu mal di kawasan Jalan Maijen Sungkono, Surabaya.
Beragam atraksi tersaji, mulai dari tarian zumba, aksi juggling, hingga permainan perkusi yang diiringi live music DJ.
Ya, antusiasme ribuan warga Surabaya menyaksikan laga final ini memang sangat besar.
Berbagai lapisan masyarakat berbaur menjadi satu menyaksikan olahraga rakyat ini.
Tak terkecuali jajaran Forkopimda Jawa Timur yang menggelar acara nonton bareng.
Di salah satu hotel di kawasan Jalan Basuki Rahmat.
Kemeriahan nobar juga tersaji di halaman pusat perbelanjaan modern Transmart Sidoarjo.
Jajaran Forkopimda Sidoarjo juga turut hadir menyaksikan pertandingan bersama ribuan warga Sidoarjo.
Berteman sama kita, Prancis menang.
Ya, saya senang sekali pada malam hari ini bisa anak-anak muda-muda kumpul di Transmart ini.
Bahagia banget nunggu-nunggu finalnya gimana hasilnya.
Yang mungkin ada berapa juga mungkin beda jagoan atau apa.
Tapi yang penting kita kumpul satu tempat, terus kita lihat bareng-bareng satu layar.
Kayaknya heboh banget, enak sih.